Kita beralih ke Pilgub Jawa Timur.
Debat perdana Pilgub Jawa Timur telah digelar Selasa malam di Dyandra Convention Center, Surabaya.
Dua pasangan calon untuk pertama kalinya beradu argumen secara terbuka.
Seputar permasalahan di beberapa kota besar di Jawa Timur.
Lantas, apakah debat ini telah memberikan referensi kualitas pasangan calon bagi warga Jawa Timur?
Debat perdana calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur sempat memanas.
Terutama saat antar calon wakil gubernur saling beradu data dan argumen.
Kondisi ini membuat moderator Alvito Deanova dari CNN Indonesia TV.
Dan Anissa Dasuki dari iNews TV harus menengahi.
Ya, debat ini diharapkan bisa menjadi referensi bagi warga.
Untuk lebih mengenal dan mengetahui visi dan misi dari masing-masing kandidat.
Semalam terkesan agak tidak imbang ya saya melihatnya.
Sebenarnya entah ini terkait dengan persiapan keduanya.
Atau salah satunya kurang well prepare dengan baik.
Ketika pertanyaan-pertanyaan yang dilandaskan dengan data.
Yang diajukan paslon nomor 1, paslon nomor 2 agak gagap itu terkait dengan pertanyaan itu.
Namun itu tertutupi dengan gaya penyampaian ya dari paslon.
Dua yang cukup kalem dan juga flow-nya juga cukup baik gitu.
Namun di detail data kalau di debat itu sangat penting ya.
Untuk menunjukkan kemampuan kapabilitas dari paslon ya.
Menguasai masalah dan menguasai angka data-data itu. Saya sependapat, maka itu agen.
Debat publik ini juga diharapkan bisa menarik calon pemilih.
Yang belum menentukan pilihan, terutama pemilih pemula. Kendala itu masih tinggi, Mas. Jadi
Jadi kemarin udah nonton sih.
Yang pertama udah ada gambaran, cuman mungkin belum bisa terwakili.
Karena kemarin setelah kita melihat debat yang sudah ada.
Rasanya ada beberapa part yang kurang bisa tersampaikan dengan baik.
Seperti visi dan juga misi yang mungkin masih belum digambarkan secara jelas seperti itu.
Sebagai mahasiswa, saya jujur merasa kurang paham dengan beberapa isu sosial yang dibahas.
Namun saya rasa ada paslon yang lebih unggul.
Daripada yang lawannya, dan dari debat tadi malam sih saya sudah bisa memutuskan untuk memilih siapa pada pemilu nanti.
Debat akan dilaksanakan tiga kali.
Untuk debat kedua akan dilaksanakan pada 8 Mei.
Dan debat ketiga akan dilaksanakan pada hari terakhir masa kampanye 23 Juni 2016.